Mantan pemain bulu tangkis Indonesia Liliana Natsir kembali bertanding. Tapi kali ini Liliana
Bertanding melawan Kepala Subdinas Penerangan Umum Angkatan Udara Letkol Sus Muhammad Yuris.
Pertandingannya pun digelar di Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.